Hari terakhir pelaksanaan Operasi Zebra diwarnai sejumlah insiden.
Di Jombang, pengendara motor hampir bertabrakan akibat putar arah dan menghindari petugas.
Sementara di Mojokerto, seorang pengendara motor pingsan akibat ketakutan terjaring razia.
Di Lumajang, pengendara motor mengaku wartawan agar tidak ditilang.
Tiga pengendara motor ini hampir bertabrakan setelah pengendara paling depan berhenti mendadak.
Saat melihat petugas sedang menggelar razia di Jalan Raya Flyover Peterongan Selasa pagi.
Sang pengendara berhenti karena ketakutan akan terjaring razia akibat tidak memakai helm saat berkendara.
Dan memilih berputar arah melawan arus.
Insiden ini satu dari sekian ulah pengendara yang berputar arah melawan arus menghindari operasi zebra.
Tak hanya itu, pedagang ayam pun mengelabuhi petugas dan berhasil kabur.
Padahal sudah sangat jelas melanggar peraturan lalu lintas dengan melawan arus.
Sementara tak kalah uniknya aksi ibu-ibu.
Yang hendak menerobos petugas namun berhasil dihentikan.
Selama pelaksanaan operasi zebra di Polres Jombang terjaring 6.104 pelanggar lalu lintas.
Masih di Jombang.
Gara-gara ketakutan terjaring razia, seorang mahasiswi jatuh pingsan.
Aksi mahasiswi perguruan tinggi swasta di Jombang ini justru membuat petugas Satuan Lalu Lintas Polres kebingungan.
Dan berupaya membuatnya siuman.
Usai berhasil dibuat siuman, mahasiswi tersebut mengakui jika ketakutan.
Saat mengetahui ada petugas menggelar.
Operasi zebra sesaat dirinya menerobos lampu merah.
Karena kasihan, petugas akhirnya memberikan pembinaan pada mahasiswi ini dan tidak memberikan tilang.
Sementara di Lumajang, aksi seorang pengendara motor yang mengaku sebagai wartawan.
Agar tidak terjaring operasi zebra terekam kamera anggota kepolisian lalu lintas Polres Lumajang.
Saat dimintai SIM-nya, ia malah menunjukkan kartu pers dan berdalih jika wartawan tidak bisa ditilang.
Terus kalau kartu pers gimana? Nggak bisa ditilang?
Karena tidak bisa menunjukkan surat-surat dan tidak memakai helm.
Akhirnya polisi bertindak tegas dengan menilang pengendara motor tersebut.
Selama operasi Zebra, Polres Lumajang telah melakukan penindakan sebanyak kurang lebih 3.000 pelanggar.